Ya, lautan massa reuni 212 menggemakan teriakan Presiden, Presiden.
Ketika Gubernur Anies Baswedan naik ke panggung utama gelaran Akbar Reuni Mujahid 212 di Monas, Jakarta, Senin pagi.
sayup-sayup mendengar ya teriakan presiden, presiden.
Anies merespon teriakan massa dengan melepas senyum merekah dengan pakaian dinas Pemprov DKI Jakarta yang masih melekat di tubuhnya.
Dalam kesempatan ini, Anies juga berpesan kepada seluruh peserta untuk menjaga keutuhan berbangsa dan bernegara.
Hari ini berkumpul begitu banyak masyarakat dari seluruh Indonesia.
Saya tadi sampaikan Jakarta menyambut dan saya mengapresiasi para jamaah yang hadir dalam suasana yang tenang, tertib, seperti juga tahun-tahun sebelumnya.
Mas Revo, Anies Baswedan ini kita bagaimana melihat variabel Anies ini dalam politik kekinian?
Tadi seperti U2 kemarin yang ada di Singapura diteriakin kalau U2 kan Bono Bono, ini presiden gimana? Ya, dia,
Ya, harus diakui lah bahwa Anies merupakan salah satu kandidat.
Yang cukup punya kans ya untuk 2024 kan, selain beberapa kepala daerah yang lain tentunya.
Dan sah sah saja ketika ada sekumpulan massa mengelulukan dia, hak dia untuk mencalonkan atau ya.
Tapi kan prosesnya masih panjang, masih 4 tahun lagi lah ya.
Masih 4 tahun lagi. Selama 4 tahun itu kan ada banyak hal yang bisa berubah.
Kita nggak usah terlalu cepat lah untuk menilai 2024, menurut saya begitu.
Karena kan 2014 saja nama Jokowi kan baru muncul di Last minute.

Oke, di tikungan terakhir. Tapi Mas Teguh, Anda melihatnya ini tidak hanya reuni 212 hari ini yang dielulukan.
Kita lihat mundur sedikit ke belakang, ada Nasdem, ada PKS, pertemuan PKS dan Nasdem.
Kemudian pidato di pembukaan hari ulang tahun Nasdem.
Ya, Anies kita semua sama saya kira ya, dia promising leaders ya.
Patut untuk dianggap menjanjikan.
Tanggung jawabnya kan besar.
Apakah Jakarta masih jadi ibu kota atau tidak, tetap aja Jakarta di volumenya besar kan gitu.
Terus yang kedua saya pikir kalau lihat penampilan dia tadi pakai baju dinas gitu ya.
Dia mau kasih sinyal ke semua orang, termasuk orang yang ada di Monas, bahwa dia datang sebagai gubernur.
Dan tugas utama dia adalah menyelesaikan kewajiban dia sebagai gubernur.
Bahwa ada yang teriak presiden presiden kan dia juga nggak minta. Gitu. Tapi maksud saya.

Hari-hari ini saya pikir ya, hari-hari ini saya pikir kita perlu memberikan kesempatan kepada figur-figur yang memang punya potensi untuk tumbuh.
Sehingga nanti ketika kompetisi itu hadir, rakyat kita akan diminta untuk menilai dari sekumpulan kandidat yang memang punya bobot.
Jadi jangan dimatiin dulu, ya biar aja tumbuh.
Ridwan Kamil tumbuh kasih ruang, ya, terus Ganjar kasih ruang.
Jadi kita punya pilihan, jangan pilihan kita tuh cuma cebong sama kampret doang kan capek.
Kita kan mau punya pilihan yang lebih variatif, yang menunya menarik gitu.
saya pikir sih saya melihat anies itu begini
Membaca Anies seberapa penting atau gimana Anda membaca Anies deh terakhir-terakhir ini?
Kalau Anies sih saya lihat dari, saya udah kenal dia lama.
Bahwa di otaknya tuh dia pengen satu saat bisa jadi presiden itu menurut saya itu udah lama lah ya.
Dan dia akan.
Dan bukan rahasia.
Bukan rahasia, kalau orang yang kenal dia udah tahu lah, dan bagaimana dia memikirkan segala cara.
Untuk memanfaatkan semua peluang yang ada untuk mencapai tujuannya itu.
Tapi ya itu sah-sah aja gitu ya.
Menurut saya, tapi kan ujungnya kalau Anies benar-benar mau jadi presiden, dia.
Dia tuh punya dua pilihan ya.
Pertama, dia sukses sebagai gubernur Jakarta.
Itu kalau itu udah nggak usah, orang nggak usah ngomong banyak, udah jadi calon kuat.
Tapi kedua, kan dia lihat juga semua orang kan.
Ngerti soal ini. Pasti lawan-lawannya akan menghajar dia supaya nggak sukses.
Nah, posisi kedua dia, kalau saya campaign manajernya.
Akan bilang memposisikan sebagai victim yang dizolimi karena takut dianggap sebagai calon presiden.
oke seperti sbi dua ribu empat
Dengan mengatakan dia orang yang pro keadilan sebagai persatuan.
Nah, kalau dia bisa melakukan posisi itu, dia juga bisa melambung nanti walaupun sebagai gubernur DKI dia gagal. Ya.
Tapi seperti tadi dibilang, biasanya yang dicalonkan awal itu malah nggak dapet.
Karena ditembakin semua calon lawan.
Biasanya yang bisa menang malah yang muncul di saat-saat akhir.
Sama lah, kok nggak usah ngomong gitu. Ketika penyusunan kabinet.
Banyak yang digadang-gadang.
Batal juga kawan.
Karena yang muncul duluan udah dihajar tuh sama lawan-lawannya.
Tapi Anda lihat postur politik Anies semakin menjadi magnet nggak?
terutama bagi luar negara
Political formal ini ya.
Kalau sekarang kan jujur saja. Sekarang sih ada.
Kamarnya partai politik.
Kalau kita lihatlah yang datang ke 212 kemarin.
Itu memang adalah satu sekelompok orang.
Yang tadinya mengharap pada Prabowo lah kasarnya.
Mungkin mendukung Prabowo juga karena anti Jokowi.
Yang tetap ikut Prabowo pasti nggak muncul di acara kemarin.
Yang muncul kemarin itu kan yang Tadi ya.
Acara tadi.
Ya cari siapa aja yang nongol akan dia tahu.
Jadi ya ini ibaratnya.
Ibaratnya Anies kemudian lihat, wah ini bisa dapat bola muntah kasarnya.
Anda lihat Anies captive marketnya memang kelompok 212 kah misalnya?
Atau ex kelompok Prabowo misalnya, dengan mudahnya kita anggap seperti itu.
Atau Anda lihat ada captive market yang lain yang mungkin potensial kepada Anies?
Misalnya kalau kita lihat Nasdem sudah mulai tertarik tertarik nih.
Mas Teguh, Anda lihatnya gimana?
Kalau Nasdem kemarin pertemuan itu kan saya pikir di saat yang bersama dengan Prabowo ketemu Mega kan itu.
Saya pikir itu pertama Nasdemnya, Surya Palohnya memang mau kasih sinyal bahwa dia punya orang baru.
Dan saya pikir juga Aniesnya berkepentingan untuk memperlihatkan kedekatan dia dengan tokoh politik yang lain.
Mas, justru untuk menghindari dirinya dari sikatan orang gitu.
Kan akhirnya agak berkurang juga tuh setelah dia tampil dengan Surya Paloh.
Tapi ini kan baru penampilan, kan belum ada transaksi, belum ada kepastian apakah dia dengan Nasdem segala macam.
Tapi masih gimmick semua. Jadi saya pikir ini fase itu.
Nah, yang berikutnya saya kira soal marketnya dia, jangan lupa dia juga saya pikir punya tempat tuh di kalangan kawan-kawan kelas menengah yang akademisi gitu ya.
Karena Indonesia Mengajar apa segala macam gitu.
Jadi 212 saya pikir hanya salah satu elemen yang kalaupun misalnya memang harus ikut Anies, ya ikut Anies gitu. Tapi yang lain pasti ada. Kalau
Kalau Pak Anies berteman dengan Mas Bambang bertahun-tahun berarti kan berarti.

mas mungkin digarap
mungkin bisa digarap juga
Kalau saya lihat ya, sebetulnya sekarang itu salah satu yang captive marketnya Anies itu orang-orang yang nggak suka sama Ahok.
Jadi kita lihat waktu pilkada DKI aja.
Quote unquote gak suka sama Jokowi juga?
Jadi yang saya lihat Jokower yang mendukung Anies itu biasanya yang nggak suka sama Ahok.
Nah, kenapa kelompok itu membesar?
Sebetulnya lebih karena Ahoker sendiri sangat agresif.
Ya, jadi kita lihat contohnya pilkada.
Kan aneh tuh, masa di putaran kedua tidak 1% pun pendukungnya AHY yang ikut ke Ahok. Ahok.
Padahal kalau kita lihat orang yang innernya kayak Rocky Gerung, itu kan Rocky Gerung pasti kalau nggak di habis-habisan diserang Ahoker.
Dia cenderung lebih dekat ke Ahok.
Ketimbang ke Anies.
Baik, tapi mimpi Anies mungkin jadi presiden 2024 mungkin saja akan hilang jika para elit di parlemen sana, DPD dan DPR, terutama MPR nanti akan membuat amandemen konstitusi yang mungkin akan memperpanjang masa jabatan presiden untuk ketiga kali kan.
Rame sekali beberapa waktu terakhir ini.
Atau dipilih MPR.
Nah, itu juga Presiden Jokowi menyebut jika ada pihak yang ternyata ingin cari muka.
Balik wacana amandemen konstitusi, siapa sebenarnya yang disindir oleh Jokowi? Tetap bersama.